Dua dari enam tersangka pengeroyok dosen UI Ade Armando saat berlangsungnya demo di depan gedung DPR pada Senin kemarin telah ditangkap Polda Metro Jaya.
Sedangkan 4 tersangka lainnya masih dalam pengejaran.
Dua tersangka yang telah ditetapkan pada Senin sore adalah Muhammad Bagja dan Komar.
Keduanya ditangkap di kawasan Jakarta Selatan dan Jawa Barat.
Sedangkan empat tersangka yang lain masih buron adalah Abdul Manaf, Abdul Latif, Dia Ulhaq, dan Ade Purnama.
Polisi mengimbau tersangka segera menyerahkan diri.
Polisi menyatakan dua tersangka yang telah ditangkap bukan dari elemen mahasiswa.
Penyidik masih mendalami motif dari pengeroyokan ini dan tidak tertutup kemungkinan akan ada tersangka lain dalam kasus ini.
Jumlah tersangka ini masih terus akan bertambah.
Dua dari enam yang sudah kita tetapkan itu sudah berhasil diamankan dan saat ini sedang masih dalam pemeriksaan.
Apakah dia dari elemen mahasiswa atau bukan? Dari data yang sudah kami himpun.
Dari data yang sudah kami himpun, dari dua orang yang sudah diamankan ini statusnya adalah sebagai wira swasta.